Pak, kami protes.
Pak Lurah kerja tidak becus.
Ada apa ini?
Kalau ada masalah kan bisa baik-baik ngomongnya.
Ini masalah gawat, Pak.
Bapak dan anak buah Bapak kerjanya cuma bolak-balik bawa senjata.
Tapi hasilnya nggak ada, Pak.
Sabar dong, Pak. Kita juga usaha.
Usaha apa? Sampai keturunan kita ludes sama nenek sihir itu.
Maaf bapak-bapak dan ibu-ibu.
Kami mengerti kesulitan kalian semua.
Kami juga sedang kesulitan.
Sabun rasa jeruk.
Apa dong? Boneka.
Teman-teman, aku tuh lihat.
Kalau nenek sihir itu nangkap si Imam.
Kan nenek sihir kan suka sama anak kecil.
Waktu dimakan, Imam dikunyah dulu nggak?
Nggak dikunyah, langsung ditelan gitu aja.
Si Imam kan badannya gemuk.
Iya, apalagi kurus kayak dia kali.
Takut dimakan, nah takut.
Kamu bolos sekolah ya?
Hari gini kamu masih bisa sekolah, bersyukur.
Dari muda sampai sekarang masih jadi tukang cuci terus.
Nenek sihir itu pasti ketawanya begini.
Terus mukanya keriput.
Dagunya runcing panjang.
Giginya ada taring.
Dan kukunya panjang dan hitam.
Emangnya kamu udah pernah ketemu nenek sihir itu?
Di buku cerita sih kayak gitu.

Ada apa, Bu?
Ada apa, Bu Minten?
Ibu bangun, Bu.
Bangun, Bu Mintan.
Bantu Bu Minten.
Baik, Pak Lurah.
Tapi banyak yang lihat kalau yang nyulik anak itu nenek sihir.
Aku sih nggak percaya.
Emangnya kamu gak takut?
Kalau ketemu beneran,
Adik kamu tuh Brad Pitt.
Kakak ke mana aja sih?
Dari tadi aku udah ngebunyiin peluit.
Tadi kakak nyari suara peluitnya.
Tapi kok nggak jelas?
wah pluidnya mesti digantungin
Peluitnya mesti diganti yang baru nih.
Kamu takut apaan?
Kata temanku, banyak anak yang diculik nenek sihir.
Ih, gak usah didengerin lagi.
Tapi ini beneran, Kak.
Tenang aja, kakak pasti datang tolongin kamu.
Jadi, kamu gak usah khawatir.
Kalau diculik pas kakak nggak ada, bagaimana?
Kamu tinggal tiup peluitnya aja.
Tadi aku udah bunyiin peluitnya.
Eh, kakak datangnya lama.
Tapi pasti datang kan?
Kan kakak sudah janji sama kamu.
Kakak berani banget sih ngelawan anak sebesar itu.
Kalian suka banget sih menyiksa binatang.
Udah susah nangkapnya, mesti dilepasin.
Enggak, jangan suka ikut campur ya.
Tuh lihat, nenek sihir.
Mana? Nenek sihir itu nggak ada.
Dion, Ando, Sani, terima kasih.
Terima kasih apa?
Udah mau ditipu.
Pak, kami protes.
Pak Lurah kerja tidak becus.
Ada apa ini?
Kalau ada masalah kan bisa baik-baik ngomongnya.
Ini masalah gawat, Pak.
Bapak dan anak buah Bapak kerjanya cuma bolak-balik bawa senjata.
Tapi hasilnya nggak ada, Pak.
Sabar dong, Pak. Kita juga usaha.
Usaha apa? Sampai keturunan kita ludes.
Sama nenek sihir itu?
Maaf bapak-bapak dan ibu-ibu.
Kami mengerti kesulitan kalian semua.
Kami juga sedang kesulitan mencari nenek sihir itu.
Artinya Bapak tidak bisa menjadi pengayom kita-kita, betul gak?
Sekarang begini saja.
Berikan saya waktu satu minggu.
Lebih baik kita pindah aja ke desa yang lain.
Pak, jangan gitu dong, Pak.
Kamu belum pernah sih ngerasain punya anak.
Udah, jangan banyak omong.
Kakak, ada kura-kura.
Kita lepas ke sungai aja yuk.
Salam buat kakakmu.
Salam buat adikmu juga ya.
Besok kalian gak usah ke sekolah dulu ya.
Desa kita sedang tidak aman.
Tapi bukannya biasanya nggak apa-apa.
Pokoknya kalian harus dengar apa kata ibu, ya.
Jadi ibu nggak mau kehilangan kalian.
Jadi benar apa kata teman Atri ya, Bu?
Udah, sekarang Atri makan, ya.
Atri mau apa? Sayurannya?
tidak ada siapa di sana
Aku
tidak ada siapa di sana
tidak ada siapa di sana
Aku
Ih.
tidak ada siapa di sana